Pasca gempa pada Minggu malam, kondisi Bandara Internasional Lombok Praya terpantau kondusif.
Belum terlihat adanya peningkatan jumlah keberangkatan akibat gempa terakhir.
Adapun sejumlah wisatawan mengaku khawatir karena gempa yang terus-menerus terjadi.
Beginilah kondisi Bandara Internasional Lombok Praya pada Senin pagi.
Bandara beroperasi seperti biasa dengan jumlah pergerakan penumpang mencapai 10.000 orang.
Kondisinya sangat berbeda dengan sebelumnya.
Karena kalau sebelumnya memang terjadi penumpukan penumpang yang mereka berangkat dengan jumlah yang cukup banyak.
Namun untuk hari ini dan semalam kejadian itu tidak terjadi seperti itu.
Dan kegiatan semalam kemudian sampai dengan pagi hari ini berjalan normal.
Sejak gempa 5 Agustus lalu, sejumlah warga Lombok yang memiliki kerabat di luar Pulau Lombok
Memilih untuk mengungsi sementara hingga aktivitas kegempaan mereda.
Adapun mayoritas warga bertahan.
Dan mengungsi ke tenda darurat karena tak punya pilihan lain.
Gempa turut berdampak terhadap sektor wisata.
Hal ini terlihat dari pergerakan penumpang di Bandara Internasional Lombok Praya.
Jumlah kedatangan wisatawan domestik dan asing terpantau menurun.
Sejak gempa 5 Agustus lalu, kebanyakan penumpang yang tiba di Bandara Lombok Praya.
Adalah relawan yang ingin menyalurkan bantuan bagi korban gempa.
But we scheduled before because we want to come before, but because of earthquake.
Tonight it was too much curry.
di lombok tengah tidak ada masalah
In the South Lombok, there was no problem. So yes, we have the
Children, so it's a little bit scary for the
Minggu malam, Lombok kembali diguncang gempa tektonik dengan magnitudo 6,8.
Kawasan Lombok Timur dan Lombok Utara menjadi lokasi yang terkena dampak paling parah.
Bandara Lombok Praya yang terletak di Lombok Tengah dipastikan masih dalam kondisi aman.
Selain Bandara Lombok Praya, Bandara Selaparang pun dalam kondisi baik.
Kedua bandara menjadi gerbang masuk utama bagi relawan dan bantuan logistik ke Pulau Lombok.